Dan kami ajak Anda untuk melihat lebih dalam dan lebih dekat lagi nama-nama yang kini duduk di jajaran direksi PT Garuda Indonesia.
Di belakang saya ini sudah kita punya slide-nya, Garuda Indonesia di tangan direksi baru.
Kita coba melihat bagaimana profil yang pertama.
Ini adalah Dirut Garuda Indonesia yang terpilih dari manajemen dan juga pemegang saham dari rapat umum pemegang saham luar biasa.
Ada Irfan Setia Putra yang kalau kita lihat profilnya cukup banyak posisi posisi penting sejak tahun 2009 hingga 2019 ini.
Di antaranya juga ada Direktur Utama PT Inti, CEO PT Cipta Kridatama, dan terakhir di 2019 menjabat sebagai CEO Six Fox Indonesia.
Dan ini untuk Direktur Utama Garuda Indonesia yang kemarin kita tahu bahwa dijabat oleh Ari.
Askara yang kemudian tersandung kasus penyeludupan Harley Davidson dan sepeda Brompton.
Dan kemudian kita lihat profil Doni Oskaria ini sebagai Wakil Direktur Utama Garuda Indonesia.
Dengan mengenyam pendidikan S2 di Asian Institute of Management Philippines.
Dan di 2019 juga menjabat sebagai komisaris dari Citylink yang juga merupakan anak perusahaan dari Garuda Indonesia.
Dan Komisaris Garuda Indonesia yang terpilih.
Ini dia yang tadi disampaikan oleh jurubicara Menteri BUMN.
Ada Triawan Munaf yang kita kenal sebelumnya di jajaran pemerintah.
Juga Kepala Bekraf.
Dan kemudian juga ada Wakil Komisaris Utama Khairal Tanjung dan Komisaris Independen Yeni Wahid.
Anak kedua dari Presiden keempat Abdurrahman Wahid ini yang juga kita kenal sebagai mantan jurnalis.
Kemudian juga ada Elisa Lamban Toruan yang juga pada tahun 2007.
Pernah menjabat sebagai direktur komersial kalau tidak salah di Garuda Indonesia.
Pada saat pimpinan Dahlan Iskan di sana.
Lalu kemudian di tahun 2019 kembali diminta untuk menjadi komisaris independen di Garuda Indonesia.
Dan untuk komisaris ini dijabat oleh Peter Gontha.